Kabel listrik terjuntai ke tanah memakan korban jiwa.
Di Pasuruan, Jawa Timur, seorang warga yang bermaksud memindahkan kabel listrik terjuntai.
Lantaran membahayakan pengguna jalan, korban justru tewas tersetrum.
Tragedi ini terjadi Senin pagi, korban berinisiatif ingin memindahkan kabel listrik.
Tapi tidak mengetahui bila kabel masih dialiri arus listrik.
Seketika korban langsung tersetrum saat memegang kabel.
Korban diketahui bernama Nawawi, warga Desa Gambir Kuning,
Kecamatan Kraton, Pasuruan, Jawa Timur, tewas di lokasi.
Oleh warga, jenazah korban dievakuasi ke mobil patroli untuk dibawa ke rumah sakit Dr. R. Sudarsono.
Pihak keluarga menolak otopsi, sementara kepolisian tetap melakukan penyelidikan.
Kabel yang melilit ke korban karena diduga kena api. Sehingga kita cek ternyata benar memang anak.